Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Ini apa-apaan di kantor? Jangan teriak-teriak begitu dong, Pak. Di badan saya sakit semua. Kamu nggak bakal bilang ke Papa kan tentang
Kejadian hotel itu? Hah? Ingat ya, kalau kamu berani bilang ke Papa, saya akan bilang Winona juga terlibat.
Nah, kamu nggak mau kan kalau Winona nanti dimarahin sama papa saya?
Nggak mau pasti, ya kan?
Kalau Anda cinta sama Nona, Anda nggak mau dia susah, kan?
Ya.
Kita udah numpang di rumahnya Nara.
Tetap aja kamu sembunyiin semuanya.
Kamu benar-benar nggak punya hati. Eh.
Kamu jangan marah-marahin pacar saya deh, ya.
Jangan marah-marahin pacar saya.
Apalagi kamu.
Saya nggak takut sama kamu.
Saya nggak takut. Yang penting kalian berdua jangan marahin Winona lagi, ya.
Tapi dia begini gara-gara Anda, Pak.
Mendingan kita pergi aja dari tempat ini.
Mereka berdua tidak tahu kejadian yang sebenarnya itu.
Seperti apa. Dan ingat, kejadian hari ini tidak ada sangkut pautnya sama Winona.
Jangan tuntut pacar saya.
Nara, kamu nggak usah khawatir sama Nona.
Dia emang selalu nyusahin orang lain.
Seperti aku tadi.
Aku udah dipecat di rumah sakit.
Tadi dia datang ke rumah sakit.
Dan minta uang sama aku.
Karena dia ingin balikin uang itu ke ibu kamu.
Cuman kamu tahu kan semua uang aku udah diambil sama papa.
Jadi si Nona maksa, marah-marah, emosi.
Sampai dia nabrak satu pasien.
Dan pasien itu jatuh.
Enggak, tanya, tanya.
Nona nggak seperti itu orangnya.
Dia selama ini kerja bakti di rumah sakit itu cuma buat kamu loh.
Aku udah tahu kalau kamu pacaran sama Nona.
Jadi kamu nggak usah tutupin lagi ya.
Kamu salah sama sekali.
Aku tuh nggak pacaran sama Nona.
It's okay kok, benar-benar it's okay buat aku.
Soalnya aku sih nggak mau kamu merasa bersalah sama aku.
Soalnya ya dulu lah kamu pernah deketin aku.
It's okay kalau emang sekarang kamu ingin pacaran sama Nona juga nggak apa-apa.
Sama sekali aku gak pacaran sama Nona.
Gak ada apa-apa lah aku sama Nona.
Kalau boleh sih aku sebenarnya pengen ngajak kamu sekali-sekali kita nonton atau makan bareng.
Nara nggak mungkin gitu aja ngelupain aku.
Buat Ibu Teni.
Iya. Kamu tunggu di coffee shop sebentar ya.
Aku balik ke ruangan, nanti kita pulang bareng.
Oke, aku tunggu di coffee shop. Oke. Bebe, kamu.
Bebe.
Lepasin aku.
Bebe, kamu kenapa sih kok jadi ngambek kayak gini ah?
Aduh, apa sih Jody?
kamu jangan sedih terus kayak gini dong jangan nangis terus kayak gini dong
Aku sujud dari kakinya kalau perlu. Tapi kamu jangan nangis terus kayak gini dong.
Aduh, jelek banget nih jadinya nih.
Kamu tahu kalau Jody ngejebak aku, tapi kamu diem aja, Nona.
Kamu tega sama aku.
Kamu gak punya perasaan.
Kamu nggak punya perasaan.
Aku nggak tahu.
Kenapa aku ngerasa sedih banget.
Kamu jangan bengong kayak gitu dong.
Bikin aku takut. Kamu.
Kamu jawab pertanyaan aku sekarang, Bebo ya.
juni kamu bisa gak sih
Suka kan sama Nara? Ya kan, Bebe? Ya kan?
Suka sama Nara, iya? Kamu denger ya? Terserah mau aku suka, mau enggak sama Nara bukan urusan.
Kamu. Jadi.
Jadi kamu bisa nggak sih kamu
Jaga mama papa kamu baik-baik, biar mereka tuh nggak nyakitin.
Aku tuh capek kalau aku harus nyakitin semua orang.
Urusan kayak gitu aku nggak tahu deh, Bebe.
Nggak ngerti deh.
Jadi sebenarnya tuh ada apa sih?
Antara keluarga kamu sama keluarga aku.
Kenapa sih keluarga kamu tuh seneng banget?
Nyakitin keluarga aku.
Kalau masalah itu sih.
Sepertinya sih memang kedua keluarga kita ada masalah.
Oh, jadi kamu tahu?
Kamu tahu kalau keluarga aku sama keluarga kamu.
Dan kamu nggak mau ngasih tahu aku, iya?
Nggak usah dipikirin juga.
Ya kan? Kayak biasa. Jody, kamu tuh punya otak nggak sih?
Kamu mikir nggak sih?
Cinta aja tuh nggak cukup.
Kalau mau membangun sebuah pernikahan.
Dan kamu harus tahu satu hal.
Aku tuh bener-bener beruntung, tau.
Gak nikah sama kamu.
Kamu tuh kenapa sih?
Semenjak kenal sama Nara.
Kamu jadi berubah?
ayo dong kamu jangan kayak gini terus dong
Ini tuh gak ada hubungannya sama Nara.
Aku tuh cuma capek.
Aku tuh gak mau.
Keluarga aku tuh menderita lagi.
Udah cukup aku nyusahin banyak orang.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Aku akan cari tahu.
Kenapa keluarga aku nggak suka sama keluarga kamu?
Nanti aku kasih tahu jawabannya.
Pasti akan aku kabulkan.
Kamu bisa pegang omongan kamu?
Kamu gak usah ganggu aku lagi.
Kamu gak usah kenal sama aku lagi.
Dan kita nggak usah pacaran lagi.
Karena aku yakin itu lebih baik.
Tapi kalau si Nara bilang
tentang kejadian yang sebelumnya
Aduh, sogok dia emang.
Apa nih, gimana kalau diminta duit?
Apa tadi aku terlalu keras?
Marah sama Nona ya?
Apa aku marahnya harus sekeras itu sama dia?
Karena Nona juga pasti nggak nyangka.
Kalau Jody berusaha.
Buat nutupin semua kesalahannya.
Udah gitu Tanya juga marah sama Nona.
Kalau besok aku lapor ke Pak Herlambang.
Nona pasti juga kena.
Oke, lebih baik besok.
Aku cari-cari alasan.
Supaya kasus ini ditutup.
Dan Nona nggak kena masalah. Oke. Ini apa-apaan di kantor? Jangan teriak-teriak begitu dong, Pak. Di badan saya sakit semua. Kamu nggak bakal bilang ke Papa kan?